Emang ke mana mereka?
Emangnya kamu gak bisa nebak mereka ke mana, ayo?
Padahal mereka sering pergi diam-diam ketika kamu gak ada di rumah.
Apa jangan-jangan mereka ke rumah sakit jengukin Mas Fahri?
Kurang ajar nih si Dewi.
Gila nih kalau begini caranya.
Perusahaan ini bisa hancur lama-lama kalau dipimpin sama Reva terus.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Posisi gue di sini cuma sebagai suami Nisa.
Hitungannya gue masih orang luar.
Gue bukan keturunan langsung dari keluarga Haryo Kusumo.
Saya pesan yang ini ya.
Ini sama ini. Oh ya.
Sebentar ya, Mbak.
Bener juga kan?
Mendingan shopping daripada sibuk ngurusin urusan kantor.
Kan aku udah ada Bobby yang jadi wakil.
Tugas direktur utama ya tinggal bersenang-senang aja.
Bebas belanja apa aja dan semuanya ditanggung sama kantor.
Kamu tolong masuk ke ruangan saya.
Di sana ada beberapa tagihan yang harus kamu bayar.
Kamu bayarin semuanya ya.
Sama kamu bilang sama Bobby untuk semua jadwal meeting saya biar dia yang handle.
Kamu paham kan?
Kamu pulang dong sekarang.
Ada sesuatu yang harus kamu ketahui.
Nisa, aku tuh sibuk ya.
Kamu tahu kan kalau aku tuh sekarang direktur utama.
Jadi aku tuh gak ngurusin hal-hal yang gak penting.
karena aku sibuk sedikit
Sibuk sama urusan kerja.
Oh gitu. Tapi ini ada hubungannya loh sama Fahri dan Dewi.
Tapi gak apa-apa kalau kamu sibuk. Sorry ya ganggu.
Sekali dayung dua pulau terlampaui.
Biarin aja Dewi jadi korban kesewenang-wenangan Reva di rumah ini.
Biar dia tahu rasa karena dia udah bikin aku masuk penjara.
Abi, om dokter pasti sembuh, Abi.
Om dokter pasti akan baik-baik aja.
Seperti yang kita takutkan.
Yang penting Abi terus berdoa kepada Allah untuk Om Dokter.
Iya, Tante. Abi bakal terus doain Om Dokter.
Kalau bisa kita setiap hari jenguk om dokter.
insya allah ya
Insya Allah ya.
insya allah ya
Biar Abi bisa kasih semangat buat Om Dokter.
Kayak dulu waktu aku sakit, Om Dokter semangatin.

isya allah ya abi

Bu.
Insya Allah ya, Abi.
Tante pasti usahain supaya kita bisa ketemu om dokter setiap hari.
Ya, tapi sekarang memang kita harus pulang.
Abi gak bisa terlalu lama di dalam ruangan ini.
Ya, Tante, kenapa sih sebentar banget? Kalau bisa, Abi nginep di sini.
Jangan dong, Abi harus pulang. Kan Abi harus sekolah besok.
Kalau Abi nggak sekolah pasti om dokter sedih.
Kalau om dokter sedih kepikiran sama Abi yang gak sekolah.
Ntar malah sembuhnya jadi lama. Iya kan?
Iya sih, Tante.
Yuk. Kita pulang yuk.
Assalamualaikum, Om Dokter.
Tagihan apa aja ini? 70 juta, 15 juta, 20 juta.
Dan semua ini nih pengeluaran pribadi. Kenapa jadi harus kantor yang bayar?
Maaf Pak, saya hanya disuruh bayar di bank sama Bu Reva.
Dan mengenai meeting hari ini, Bapak yang menggantikan Bu Reva.
Dia pikir jadi direktur itu cuma main-main.
Main apa? Udahlah. Mulai sekarang, urusan meeting biar saya yang handle.
Gak perlu ke Ibu Reva lagi.
Baik, Pak. Saya permisi ya, Pak.
Maksud kamu apa? Telepon aku nggak kasih tahu penjelasannya apa, terus aku telepon balik nggak diangkat.
Kamu santai dulu dong, Reva. Justru kamu yang harus berterima kasih sama aku.
Karena kalau bukan karena aku, kamu gak akan tahu Abi sama Dewi ke mana.
aku mau ke rumah
Emang ke mana mereka?
Padahal mereka sering pergi diam-diam ketika kamu gak ada di rumah.
Apa jangan-jangan mereka ke rumah sakit jengukin Mas Fahri?
Kurang ajar nih si Dewi.
Itu dia orangnya datang.
Tanya aja langsung ya.
Oh iya, satu lagi. Aku di sini pro sama kamu kok.
Pokoknya apa pun yang terjadi, aku akan selalu dukung kamu.
Dan pastinya kamu butuh aku banget.
Aku gak butuh siapa-siapa.
Karena sudah tanggung jawab kamu untuk melaporkan apa pun yang terjadi di sini.
Dan kalau sampai kamu tidak melaporkan apa pun yang terjadi di rumah ini.
Itu sama saja kamu gak ada gunanya tinggal di rumah ini.
aku mau ke rumah
Aku
Aku
Sombong banget dia.
Tapi ya udah gak apa-apa.
Yang penting Dewi udah kena batunya.